Sosok Helmi Yahya sudah malang melintang di dunia pertelevisian.
Ia juga kerap dijuluki sebagai Raja Kuis.
Pria kelahiran Palembang 6 Maret 1963 ini merupakan anak bungsu.
Dari empat bersaudara yang harus melalui perjuangan keras untuk menjadi seperti sekarang.
Memiliki keluarga yang sederhana, bahkan sang ayah hanya berprofesi sebagai pedagang kaki lima.
Memiliki keterbatasan ekonomi tak membuat Helmi gentar untuk mengejar cita-cita.
Sempat menjadi PNS hingga menjadi raja kuis.
Apa saja cara dan juga perjalanan Helmy Yahya?
Dilihat kita ini mengingatkan akan.
Kok waktu kecil di daerah beginian.
Jadi saya tinggal di Palembang, pinggir sungai.
Terus di Palembang itu ada pasang namanya.
Jadi pada pagi itu air naik tuh.
Rumah kita kan rumah panggung semua.
Maka orang di Palembang kan rumahnya rumah panggung semua. Di
Setengah meter, 1 meter.
Jadi saya hidup begini nih.
Jadi kehidupan saya itu mancing ikan, berenang.
Saya berenang di swimming pool.
Orang Palembang nyebutnya swimbat itu.
Ya, itu barangkali SMA.
Saya berenangnya beginian nih.
Kadang-kadang ada kotoran di atas kepala.
Jadi perjalanan hidup masa kecil ini kan bisa dikatakan sukses.
Tapi kan sukses kadang dapat privilege dari orang tua. Kalau dari kecil seperti apa?
kalau dari kecil seperti apa
Village.
Susah banget hidupnya.
Bapak saya itu dulu pedagang.

Bioskop di kampung.
Akhirnya dia bawa kami ke Palembang.
Karena dia banyak juga.
Bapak saya kan visioner banget ya.
Bahwa anaknya harus bisa bahasa Inggris.
Itu banyak ditentang di kampungnya.
Dia bawa kami hijrah ke Palembang dari Indralaya.
Itu sekitar 1 jam naik mobil gitu.
Jaga toko olahraga.
Dari seorang pengusaha.
Dia berjuang habis-habisan untuk apa?
Saya kan anak paling kecil.
Tantowi di atas saya.
Satu telur dibagi enam itu biasa.
Minta beliin baju susah.
Ya, tapi itu yang membuat kami tough gitu.
Hidup kami penuh dihina, diejek, diusir.
Kami pernah diusir karena numpang di bawah rumah orang.
Wah, itu membekasnya untuk saya.
Saya dimaki-maki orang di depan saya.
Wah, dan beliau berjuang gitu.
Sampai terakhir itu dia begitu kehidupan.
Kita agak membaik.
Rumah kami, rumah panggung gitu di Gang Gading di Palembang.
Wah, yang susah banget.
Karena banyak preman di situ ya.
Kami tinggal di situ.
Bapak saya guru ngaji.
Rumah kami itu digadaikan ke bank.
Ya, supaya saya dan Tantowi bisa kuliah di Jawa.
Belum lunas, hampir disita oleh bank.
Untung bisa kita selamatkan.
Jadi hidup saya mah berat banget.
Nggak ada privilege, itu yang membuat saya nggak ada pilihan dalam hidup.
Itu juga yang membuat mental saya.
Saya pernah hidup sangat susah.
Bukan lagi susah.
Nggak ada privilege.
Ya hidup saya dihina orang, ditolak perempuan, cewek gitu.
Walaupun yang nolak saya nyesel semua.
Gitu. Sekarang nyesel ya? Nyesel.
Kan kadang-kadang perempuan nggak tahu tanda-tanda zaman.
Terus berarti pernah ikut ayah jualan kaki lima? Oh iya.
Ya, saya pernah itu.
Dia kan jual kacamata bekas.
Saya pernah dia marah-marah.
karena saya nganterin itu gak pakai baju
Orang baju nggak ada, belum kering.
Kita kan di seberang sungai.
Kami tinggal di seberang ulu.
Ayah saya berdagang kaca bekas di seberang ilir tuh.
Ya, jadi saya pernah datang ke dia tuh.
Saya nggak pakai baju.
Baju gue belum kering.
Dan ini gue nggak punya belt.
Belt saya itu celana kan.
Itu pakai tali rafia.
Nggak pakai sepatu, nggak pakai sendal.
Ayah gue marah gitu.
Mana tapi dia?
Memang belum kering mau diapain.
Jadi saya udah ngalamin hidup sebatam itu ya.
Itu yang membuat saya menjadi kontender.
Ah, udahlah biasa gue berjuang.
Dan saya biasa membuat apa disebut dengan sweet revenge.
Balas dendam yang manis gitu.
Jadi saya kalau dihina orang.
Itu menjadi apa ya?
Penambah amunisi supaya bersemangat.
Ya, saya akan kalahkan kamu.
Dari dulu begitu.
Itu yang membuat saya waktu sekolah selalu juara gitu.
Karena nggak punya apa-apa lagi.
Temen gue nonton main motor, gue nggak punya, ya belajar.
Jadi saya adalah orang bukan lebih pintar.
Tapi orang yang bekerja lebih keras.
Karena nggak ada pilihan.
Saya kuliah di STAN.
Tapi nggak ada pilihan.
Cuman itu sekolah yang membuat saya.
Nggak merepotkan orang tua.
Karena kami di stand kan nggak bayar.
Habis itu digaji.
Dan kamu tahu nggak?
Saya waktu di STAN hari ini tingkat 2.
Hari ini saya dapat rapelan gaji saya.
Sebagai calon PNS.
Dia betul-betul mengantarkan saya.
Sampai saya mandiri.
Wah, saya kalau ingat itu.
Jadi kalau saya, kenapa?
Akhirnya program-program saya banyak berpihak kepada orang miskin.
Karena saya berasal dari mereka.
Tadi menarik, apa titik terendah seorang Helmy Yahya?
Tadi kan bisa dikatakan ketika
Tadi lulusan ternyata.
Sang ayah yang selalu mensupport itu.
Seperti apa titik terendahnya?
Apakah momen itu yang menjadi?
Saya pernah udah 5 hari.
Whistle belum nyampe.
Saya kirim surat.
Bapak di mana?
Karena itu ada uang saya di bapak saya itu.
Karena dulu kan waktu SMA saya kan juara ini, juara itu.
Dapat hadiah tabungan.
Waktu itu Tabanan.
Saya titipkan ke dia.
Dia pakai untuk dagang.
Dan saya tahu.
Saya marah dong.
Begitu beliau wafat.
Surat itu saya temukan.
Kayaknya tulisannya udah ada yang kabur-kabur.
Saya duga beliau menangis tuh baca surat saya.
Wah, gue nggak kuat.
Karena ayah saya dulu.
Dia ngutang ke tetangga.
Segala macam tetangga saya.
Iya kalau dapat.
Kalau enggak ya tertunda lagi.
Jadi saya pernah ngalamin hidup yang sangat.
Tapi pada saat begitu saya di.
Dapat gaji pertama kali.
Sebagai calon pegawai negeri.
Saya tidak akan pernah dihantui oleh.
Atau putus kuliah.
Yang saya takutkan itu.
Saya putus kuliah.
Kalau dulu saya di IPB.
Bagaimana memunculkan rasa confident, percaya diri?
Apalagi kan ketika zaman itu.
Orang lain tadi.
Walaupun dapat beasiswa.
Kalau Pak Helmi sendiri kan tadi cukup susah. Gimana?
gimana cara membangun confidence tersebut
Selain tadi kan semangat.
Apakah ada pesan dari orang tua untuk?
Menyemangati itu. Ya.
Wah, gue minderan.
Teman-teman saya punya mobil, punya apa gitu.
Saya bertahun-tahun menghilangkan rasa minder.
Itu. Ya.
Kadang-kadang gue jadi confident banget.
Dengan prestasi saya.
Saya terpilih jadi ketua OSIS.
Membuat saya sangat confident gitu ya.
Tapi rasa rendah.
Rendah hati itu.
Bukan dari rendah diri itu.
Sampai sekarang kadang-kadang masih muncul tuh.
Ya, di ini.
Ya, Naya boleh bilang saya confident banget.
Tapi kadang-kadang muncul tuh.
Saya pasti punya kebiasaan-kebiasaan.
Waktu kecil yang nggak berubah tuh.
Susu yang belum diolah tuh.
Yang susu putih.
Wah, langsung gue goosebump ya.
Karena waktu kecil nggak pernah minum susu.
Saya kalau makan itu.
Istri saya pernah marah ya.
Kami dulu kan cuma satu lauk.
Udah mewah tuh.
Ada sambal cengek di Palembang.
Sambal kecap itu gue lihat.
Masa gue susah tuh.
Kecap, cuma dikasih cabai.
Dikasih bawang itu udah mewah.
Nggak pakai lauk udah cukup.
Pernah pakai apa ya?
Minyak goreng jelantah gitu.
Wow, itu enak banget itu.
Sebatam itu loh hidup gua.
Negara terbesar di dunia.
Ada dua pilihan lah ya.
Rusia atau China?
Nayantaka dalam segmen Cuma Nanya-Nanya. Nah, kali ini pesertanya spesial karena Raja
Kuis yang melegenda di Indonesia. Oke, siap? Siap, sudah siap ya? Gayanya Mas Helmy ini. Jadi grogi. Grogi. Oke. Pertanyaan pertama.
World Happiness Report 2023 merilis 20 negara yang paling bahagia. Dari 20, sebutkan 3 aja deh.
Nepal mestinya ya. Nepal kalau nggak Bhutan, terus Selandia Baru mungkin, Finlandia, negara-negara itu.
Oke, yang paling bahagia satu aja. Kalau nggak Nepal, Bhutan. Oke, dikunci jawabannya. Ya. Jawabannya itu benar.
Nama negaranya, tapi yang paling bahagia adalah Finlandia. Finlandia. Tadi gue sebut juga kan. Betul. Oke lah, boleh lah. Kapan Indonesia
Berarti oke lah, benar ya satu. Pertanyaan kedua. Berat banget pertanyaan. Serius deh. Pertanyaan kedua, sebutkan negara terbesar di
Dunia. Ada dua pilihan lah ya, Rusia atau China. Terbesar. Saya milih China sih ya. China panjang.
Banget. Dulu Uni Soviet iya sempat. Saya milih China. Nggak mau berubah? No friend loh, beda konsep. Berubah Rusia atau Cina? Enggak, enggak.
Kita lock ya. Jawabannya adalah Rusia. Sorry, sorry. Rusia. Saya pikir
Karena udah terpecah-pecah ya. Betul. Ya, tapi China salah satu negara besar. Salah satu.
Yang pertama 17,1 juta. Kanada ada ya? Betul, Kanada kedua. Weh, Raja Kuis salah.
Ini yang terakhir deh ya. Clue-nya adalah perhatikan kata-katanya. Malam.
Perhatikan kata-katanya. Nggak ada. Malam ada dua, siang ada satu, sore tidak ada. Terus? Apakah itu? Tidak ada. Tidak ada. Jawabannya salah. Jawabannya adalah huruf A, malam.
MALA aja ada dua. Sorry guys. Yeay, gimana? Berarti Menang ya, alhamdulillah. Menang, menang. Ambil tuh. Hadiah ntar gue kirim sepeda ya. Amin.
Dapat hadiah dari Raja Kuis ya, sepeda. Oke, Mas Helmy ini cukup kangen dengan suasana kuis seperti ini. Vibes-nya jadi mengingatkan masa-masa. Ya, karena menurut
Saya bangsa ini memerlukan edukasi ya.
Kita terlalu banyak konten-konten acara kita di TV, di sosial media yang uneducative. Ya, saya
Pikir harus dibalance lah, walaupun penontonnya tidak banyak, tapi dulu waktu saya dengan Siapa.
Berani, kita bisa membuktikan rating pernah 13 loh Naya. Di waktu pagi hari. Jadi ya kita
Berharaplah kuis-kuis seperti Who Wants to Be yang pernah dibawain oleh Mas Tanto akan kembali gitu ya. Jadi kita butuhkan.
Lah. Jadi anak muda.
Bukan hanya konten-konten yang flexing, yang unfaedah gitu yang ditonton, tapi mestinya harus dibalance dengan.
Apa acara-acara edukatif. Maka di sini peran dari sebuah TV publik. Ya, TV publik kita itu kan TVRI. Ya.
Di mana memang itu TV kan tidak komersial. Waktu itu sempat dikatakan dipecat. Yang membuat hidup saya
Berubah adalah televisi. Di mana televisi, di mana saya belajar adalah TVRI. Saya pikir time to give it back.
Ya, walaupun saya cuma dipercaya 2 tahun 47 hari dari 5 tahun, karena ada perbedaan pendapat, ada lagi.
Dislike, ada faktor politik dan saya diminta turun. Tapi saya sudah membuktikan bahwa kalau kita
Serius, ya kalau kita serius TVRI itu bisa kok ya ditonton orang. Kalau suatu hari nanti diminta
Untuk kembali membenahi TVRI? Enough is enough. Kecuali kita commit ya. Saya
Pernah menulis surat kepada pimpinan negeri ini.
Waktu saya dipecat, diberhentikan, ini loh kalau kita memperbaikin TVRI.
Saya pikir orangnya juga ya, terutama orang-orang yang masih pikirannya.
Nggak mau berubah terus diganti semua.
Struktur organisasinya juga secara kestrukturan harus diganti semua.
Tiba saatnya kita juga harus menggabungkan TV dan radio.
Dan kemudian sistem ininya juga harus diganti.
Di luar negeri kan TV publik itu kan mendapat iuran publik, bukan dari APBN.
Dan dia diperlukan untuk kontrol, diperlukan juga program-program yang lebih digital.
Jadi menurut saya kalau ditawarin kembali, saya pikir enggak. Saya udah selesai.
Bagaimana cara bisa mempertahankan eksistensinya dan juga beradaptasi dengan dunia milenial?
Kunci sukses orang-orang seperti saya, seumur saya di atas 60 ya.
Itu untuk bertahan satu bahwa kita harus berubah, kita harus beradaptasi.
Orang hebat itu bukan orang pintar, orang kuat, orang perkasa.
Tapi orang yang bisa beradaptasi.
Dunia udah jauh berubah.
Dunia sekarang dipimpin oleh anak-anak muda dengan VUCA-nya itu ya.
Creativity sudah berubah, cara berbisnis sudah berubah.
Lifestyle sudah berubah, mindset sudah berubah.
Jadi kalau mau bertahan kita harus mempertahankan bahwa kita bisa beradaptasi.
Waktunya orang-orang seperti saya bukan saja sharing, memberikan apa nasihat.
tapi juga saya belajar di sini
Saya belajar dari mereka.
Berarti banyak, berarti lini usahanya bukan hanya di dunia entertain.
Berapa banyak sekarang bidang-bidang?
Oh banyak, saya ada properti, saya ada theme park ya.
Saya baru saja membuat perusahaan mendukung anak muda bisnis taman hiburan.
Kita udah punya 6 dalam 2 tahun.
Target kita dalam 2 tahun lagi kita punya 50 ya.
Bisnis-bisnis buat taman wisata yang belum setahun udah impas gitu.
Saya punya perusahaan.
Namanya Boleh Kakak kalau saya boleh nyebut.
Nama membuat dimsum, omzetnya udah belasan miliar satu bulan.
Ya saya punya banyak banget lah.
Jadi punya perusahaan mendukung juga untuk industri fashion ya.
Anak muda gitu yang ada di kota-kota kecil di Madiun.
Yang jualan cuma dari TikTok doang gitu.
Ya, tidak punya offline-nya.
Jadi saya justru belajar banyak.
Berarti dengan banyak kesuksesan yang diraih Helmy Yahya saat ini, pernah gagal nggak sih? Oh,
Bukan lagi pernah, sering.
Kalau frekuensi mungkin saya lebih sering gagal daripada berhasil.
Tapi magnitude-nya ya kalau kita hitung.
Kalau dulu gue masuk Jakarta gembel 81 dan sekarang saya menjadi seperti ini.
Mestinya orang harus, kita bisa menyimpulkan bahwa magnitude ya keberhasilan saya.
Lebih banyak, lebih besar jumlahnya daripada kegagalan saya.
Saya sering sampai sekarang juga invest gagal biasa.
Nggak ada bisnis.
Dalam setiap investasi pasti ada risiko gagalnya.
Supaya kan pasti ketika gagal banyak yang menyerah, dalam arti takut untuk memulai kembali.
Kalau Anda tidak melakukan sesuatu, bagaimana Anda tahu akan berhasil?
Kemudian bicara Helmy Yahya juga personal brandingnya cukup kuat.
Seberapa penting personal brand ini bagi masyarakat?
Sangat penting untuk siapa pun.
Personal branding itu bukan pelajaran ilmu yang harus dimiliki oleh selebriti.
Orang yang mau pilkada tidak.
Semua orang penting.
Pesan branding itu membuat kita berbeda dari orang lain.
Soalnya kita dalam hidup itu kan harus dipilih orang.
Dipilih untuk jadi partner, dipilih untuk dipromosikan, dipilih untuk dipilih dalam pilkada. Ya.
Dipilih untuk diberi modal, dipilih untuk diberi kepercayaan.
Itu semuanya artinya kita harus terpilih.
Untuk terpilih kita harus berbeda dari orang lain.
Koma, ini semuanya.
Kayaknya bego gitu kan.
Saya justru orang yang sangat logik ya berpikir.
Dari 18 pilihan dan saya akhirnya menjatuhkan kepada PSI.

Jalan kaki. Biasanya kan di
kita wilayah fix ping p sing

peruntuk aku tragedi juga
Untuk begini.
Lama ya di lobi ngobrol.
Itu berkontemplasi, diajak untuk.
Membantu anak-anak muda.
Kita mengenal istilah founder dari.
Dari PSI ya, Bro Jeffrey Giovanni memperkenalkan istilah sodaka politik.
Kita melakukan CSR di perusahaan, kemudian pribadi kita berzakat, infak gitu.
Mungkin membantu masjid, membantu kegiatan-kegiatan yang baik untuk masyarakat gitu.
Mungkin menyumbang untuk perbaikan apa.
Tapi seberapa banyak ya harta kita bisa kita membantu orang, berapa orang sih?
Nah, kalau kita masuk ke politik, di mana insya Allah kita bisa mengawal.
Melahirkan keputusan-keputusan, peraturan-peraturan.
Yang misalnya bagaimana menggratiskan BPJS, ya kan?
Bagaimana kita mencegah atau mengurangi korupsi.
Bagaimana kita berjuang supaya biaya pendidikan tidak mahal.
Wah, itu yang menikah.
Mati kan jutaan orang.
Mungkin banyak yang mempertanyakan.
Kenapa seorang Helmy Yahya memilih PSI?
Yang banyak mungkin dicibir partai 0, ini semuanya. Iya, koma.
Helmy Yahya bego gitu kan.
Saya justru orang yang sangat logik ya berpikir.
Dari 18 pilihan dan saya akhirnya menjatuhkan kepada PSI.
Ya, walaupun orang bilang 0, itu kan dulu gitu.
Kita berjuang semua untuk menang.
Dan saya ini kan apa ya, contender.
Saya dulu lahir dari keluarga yang tidak ada privilege-nya.
Ya, dihina, diejek, ditolak.
Dan akhirnya saya membuktikan kan.
Dan kemudian dulu saya memimpin satu lembaga negara yang juga juru kunci.
Wah, saya senang tuh sekarang lagi di PSI.
Menurut saya PSI itu brandingnya kuat banget.
Satu-satunya partai yang mengusung betul-betul anti korupsi.
Dan juga kita anti kemiskinan.
Karena saya berasal dari anak orang miskin.
Oh, PSI ini kemarin kan juga banyak yang mengkritik Anies.
Kemudian lebih ke Pak Jokowi ya.
Mengkritik Anies ini yang menjadi viral yang.
Seperti apa tanggapan dari?
Itu kan dulu kan kita udah bilang kan.
Konten Giring terakhir.
Bro Ketum kita, ketua umum kita mengatakan bahwa.
Dan kemudian Giring secara rendah hati sebagai anak muda.
Mengatakan ya semoga beliau sehat dan beliau salah satu yang terbaik.
Jadi saya pikir oke banget.
Dulu yang dikritik oleh Ketum itu adalah
Apa sebagai waktu itu adalah apa ya?
Karena beliau masih menjabat gitu.
Jadi kebijakannya yang dikritisi boleh dong.
Apalagi kan anggota DPR kita menemukan ada anggaran untuk lem Aibon sampai 80 miliar gitu.
Sekarang kan enggak.
Saya udah bilang, apalagi kehadiran saya.
Saya bilang kita fokus saja di program.
Banyak sekali program PSI yang perlu kita promosikan nih.
Perubahan apa yang signifikan yang ingin diubah oleh Bro Helmi untuk PSI sendiri? Kemarin kan juga cukup banyak juga.

Ya, terutama dalam bidang leadership, bidang transformasi.
Karena saya pernah melakukan itu, ya.
Dan juga komunikasi.
Karena komunikasi itu kan bukan hanya masalah konten.
Tapi masalah delivery.
Bagaimana kita menyampaikan?
Saya di PSI kan dianggap juga.
Diangkat juga sebagai ketua tim konten.
Ya, dan saya juga adalah penasehat.
Sempat ada, wah Helmi yang mau jadi ketum ya.
Oh, Helmy Yahya kok mau dibawa Giring? No.
Dan saya adalah ketua dewan relawannya yang sebentar lagi juga akan bergerak.
Kita berangkulan, berkolaborasi dengan relawan-relawan yang lain.
Tadi tiga kali nyaleg gagal.
Karena nggak mau saya.
Saya nggak pernah mau membayar atau menyogok-nyogok orang untuk menyuruh saya.
Saya kemarin mau jadi kepala daerah karena saya mau mengabdi.
Ya, memberikan pembangunan, ya, melakukan perubahan di kampung kita.
Yang insya Allah akan memberikan kesejahteraan bagi rakyat.
Mengangkat rakyat, mengangkat perekonomian.
Menurut saya itu nggak masuk akal tuh.
Dan saya tidak menyesalin saya kalah.
Makanya di sini saya senang banget.
Karena saya tahu bahwa saya kalah karena money politik.
Kita against money politic.
Termasuk kasus kemarin di Palembang.
Di mana katanya ada berapa caleg mengundurkan diri.
Persoalannya adalah karena adanya politik mahar di situ.
Makanya ketuanya kita pecat.
Ya, karena PSI tegak lurus pada politik anti mahar.
kalau dapyo sumatera selatan sabi
ya sumsal satu

Sumsel 1. Lalu seperti apa persiapan?
Harapan dari Bro Helmi sendiri untuk bisa memenangkan suara? Apakah suara milenial menjadi salah satu pusat suara dari?
Ya, PSI kan partai anak muda.
Satu-satunya partai yang ketuanya pengurusnya anak muda itu adalah PSI.
Ya, jadi saya pikir Marquez Ezzedine.
Saya kenapa diminta Sumsel 1 karena saya kan pernah berpilkada nyalon jadi wagub ya.
Jadi nama saya sudah dikenal di sana.
Jadi walaupun saya tidak di kabupaten di mana saya kalah pilkada dua kali.
Ya, saya masuk Palembang sekarang.
Saya kan besarnya di Palembang, bukan di kampung saya itu.
Jadi saya meninggalkan dulu yang saya dua kali kalah jadi bupati ya di situ.
Dan saya pikir PSI itu adalah partai anak muda.
Anak muda harus peduli politik.
Karena keputusan-keputusan politik itulah yang mempengaruhi jadi perda.
Jadi PP, jadi UU gitu.
Yang mempengaruhi hajat hidup orang banyak tuh.
Kita nikah, kita bercerai, kita membuat usaha.
Ya kita, apa pun itu hasil dari produk politik yang digodok di DPR atau DPRD.
Makanya kalau kita ingin melakukan perubahan, kita harus masuk ke dalam.
Itulah sebabnya saya akhirnya ya udah saya iyain begitu saya diminta untuk mencalonkan diri sebagai caleg ya DPR pusat untuk Sumsel 1.
Palembang, Banyuasin, Musi Banyuasin, Musi Rawas, Muratara, dan Lubuk Linggau.
Lalu ini tadi saya penasaran.
Saran tidak ada mahar, tapi untuk politik itu pasti akan ada biaya politik untuk kampanye, untuk sosialisasi.

Nah, dari mana PSI?
Kita itu banyak sekali dibantu oleh para donatur-donatur yang simpati.
Orang-orang yang ingin juga melakukan perubahan.
Udah kesel juga tuh mereka dengan praktek-praktek apa di Indonesia ya.
Terutama dalam mereka berbisnis.
Bisnisnya ya tahu sendirilah sekarang.
Ya, menjadi sulit.
Ya, jadi menurut saya itu yang saya bisa jawab.
Jadi kita dibantu oleh orang-orang yang sangat concern.
Ya, banyak orang yang membantu kita.
Ternyata masih banyak orang Indonesia, orang-orang yang punya uang gitu, yang punya kepedulian bahwa Indonesia harus jauh lebih baik.
Sekarang sudah baik di bawah Pak Jokowi, tapi masih banyak juga hal-hal yang bisa kita usulkan untuk diperbaiki.
Lolos lah, lolos ke Senayan, itu target kita.